Mayjen TNI Teguh Muji Angkasa menerima tongkat komando kepemimpinan Kopassus dalam
Upacara serah terima di lapangan Mako Kopassus, Cijantung, Jakarta Timur, Kamis siang. Teguh Muji Angkasa.
Merupakan lulusan Akademi Militer tahun 1989 dari kecabangan Infanteri dengan jabatan terakhir dosen.
Universitas Pertahanan. Berbagai jabatan pernah diamanahkan Jenderal Bintang 2 ini sebagai Kepala
Penerangan Kopassus, Asisten Intel Danjen Kopassus, Wakil Danjen, Kepala Staf Komando Daerah.
Militer Diponegoro, dan yang terakhir sebagai seorang dosen. Sebagai Danjen Kopassus yang baru,
Mayjen TNI Teguh Muji Angkasa akan menitik beratkan pada peningkatan kualitas SDM dan optimalisasi.
Latihan prajurit Kopassus. Misi yang akan saya jalankan, saya menitik beratkan kepada masalah.
Sumber daya manusia dan juga peningkatan.
Atau optimalisasi latihan. Apa pun prajurit yang profesional itu adalah harus yang memiliki.
Tingkat latihan yang bagus, yang baik. Kami sudah menggaungkan bahwa kami ini Kopassus bukan.
Prajurit yang hebat, tapi kami adalah prajurit-prajurit yang terlatih. Sementara pendahulunya.
Mayjen TNI Muhammad Hasan akan menjabat sebagai Pangdam Iskandar Muda Aceh sesuai dengan keputusan Panglima.
TNI. Pertama-tama saya merasa terhormat menjadi seorang Danjen Kopassus karena tidak semua orang.
Prajurit komando tidak bisa jadi Danjen Kopassus. Dan saya bersyukur beliau Pak Teguh yang
Menjadi danjen berikutnya yang tentunya sangat kami sudah sangat saling memahami sehingga.
Yang saya kerjakan dan sudah saya kerjakan pasti akan beliau lanjutkan dengan sebaik-baiknya.
Menurut Muhammad Hasan, Kopassus saat ini sedang giat menata dan mengembangkan kemampuan.
Dan keterampilan prajurit melalui pendidikan, latihan, dan evaluasi. Harapannya agar Kopassus
Lebih profesional, tangguh, dan adaptif menghadapi tantangan global dan mendukung tugas pokok TNI.
Raff Raff Kahfi, Riki Maulana, Jakarta.